Sejumlah petugas menggunakan APD atau alat pelindung diri di depan ruang isolasi di RSUD Dr. Soekarjo, Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa 10 Maret.
Namun ternyata APD yang dikenakan petugas kesehatan tersebut bukanlah APD yang sesuai standar, melainkan jas hujan biasa.
Petugas medis terpaksa memakai jas hujan karena keterbatasan alat di rumah sakit.
Betul kita terbatas di rumah sakit, malah ada yang 2 orang, 3 orang pakai seperti jas hujan gitu kan.
Nah, mohon kepada pemerintah dalam hal ini Pak Menteri untuk segera mengirimkan keperluan-keperluan yang terkait juga dengan masalah kewaspadaan kita untuk menghindari penyebaran virus corona.
Terkait kesiapan menghadapi wabah virus corona, RSUD Dr. Soekarjo Tasikmalaya masih jauh dari standar.
Karena keterbatasan anggaran dan menunggu bantuan dari pusat.
Sementara ketiga orang dari pemantauan adalah satu orang pria asal Filipina, satu orang pria asal Jakarta,
Dan satu orang perempuan.
Ketiganya sempat masuk ke ruang isolasi setelah mengalami gejala demam, batuk, dan pusing.
Selain itu, ODP WNA mengaku sempat bepergian ke negara yang terpapar virus corona.
Nah, ini perlu dipahami dan tolong disampaikan kepada warga bahwa ketiga orang ini statusnya ialah orang dalam pemantauan, bukan pasien dalam pengawasan.
Rabu pagi, tim dokter beserta Dinas Kesehatan Kota Tasikmalaya menetapkan
Ketiganya dengan status dalam pemantauan.
Kondisi ketiganya membaik dan telah dipulangkan atas permintaan pasien dan akan dilakukan koordinasi pemantauan.
Gifatuzzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.